Tak banyak yang tahu, Surabaya Tempo dulu adalah sebuah keraton.
Sejarah mencatatnya sebagai kerajaan Curabaya.
Kerajaan Mataram di bawah kepemimpinan Sultan Agung pernah menyerbu Kerajaan Curahbaya pada 1620 hingga 1624 dan selalu gagal.
Namun pada 1625, Kerajaan Surabaya berhasil ditaklukkan.
Komunitas Begandring Surabaya coba kembali membangkitkan memori kolektif warga kota dengan sejarah yang terpendam ini. Jadi peradaban kota tidak hanya ketika ngomong 45, lalu pertempuran Surabaya ada ke belakang. Nah, ketika kita mengetahui itu semua, maka apa yang terjadi? Ya kita merasa bangga dengan kota ini karena
Masih ada peradaban, ketika itu peradaban lokal yang menjadi satu potret bagaimana mereka hidup, toleransi itu ada di sana. Sisa-sisa kejayaan keraton ini lenyap setelah Belanda memasuki Surabaya pada 17
Keraton dan segala struktur kotanya musnah ditelan zaman.
Puluhan peserta diajak menelusuri jejak Keraton Surabaya.
Titik kumpul mereka di lapangan Monumen Tugu Pahlawan.
Dari peta kuno, diketahui kawasan ini adalah kompleks besar gaya kerajaan Nusantara.
Ada pusat pemerintahan, alun-alun, taman raja, dan rumah ibadah.
Lokasi ini dulunya adalah alun-alun.
Tepat di depannya adalah kantor Gubernur Jawa Timur yang dibangun di atas bekas Keraton Surabaya.
Tepat di sebelahnya, dulu adalah kebun rojo atau Taman Raja yang saat ini berganti dengan gedung milik Bank Indonesia.
Mungkin tentang struktur kota dan Kadipaten Surabaya sendiri pada zaman dulu sih, yang itu saya belum tahu.
Iya, sama sekali. Dan saya juga baru tahu kalau Kadipaten Surabaya ini dibawahi sama Mataram Islam.
Kalau mbaknya, apa yang membuat Mbak tertarik itu?
Ya, jadi yang buat saya tertarik mungkin ini lebih ke apa ya, anak muda zaman sekarang gitu kan.
Kayaknya kurang tertarik juga dengan sejarah-sejarah gitu.
Dan ini membuat saya tertarik karena emang saya asli orang Surabaya.
Kebetulan kampung saya di Kampung Keraton Surabaya sini.
Jadi saya ingin lebih tahu mengenai sejarah.
Ketika Belanda menguasai daerah ini, pusat pemerintahan bergeser.
Rumah penguasa Surabaya kemudian berpindah ke daerah Kemayoran.
Bangunan itu kini difungsikan sebagai kantor pos.
Dahulu, gedung ini ditinggali Bupati Surabaya, Raden Tumenggung Aryoniti Adiningrat.
Jelajah sejarah Keraton Surabaya menarik minat peserta asal luar kota.
Pijar salah satunya.
Remaja asal Tangerang, Banten ini sengaja mengisi libur sekolahnya di kota kelahiran orang tuanya di Surabaya.
Menurut saya sangat bagus karena yang menjelaskannya, orang yang menjelaskannya itu menjelaskan secara detail.
Sehingga saya paham tentang kehidupan zaman Surabaya pada zaman dahulu.
Petualangan ini membawa kami ke Masjid.
Kemayoran. Masjid ini sejatinya bagian dari kompleks alun-alun Surabaya.
Kemudian digusur dan dibangun kembali pada 18.
Masjid ini terawat dengan baik.
Bukan hanya masjid, perkampungan lama yaitu Kauman masih eksis hingga saat ini.
Tak terasa lebih dari 2 jam penjelajahan berlangsung.
Para peserta membawa pulang banyak kisah yang bisa mereka ceritakan kembali.